Masih sebuah gudang penjualan LPG di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara terbakar.
Orang mengalami luka-luka.
Meledak terus Pak, agak dipercepat Pak, armada 65 Pak.
Bolak-balik dah meledak nih, Pak, tabungnya, Pak.
Inilah video amatir yang merekam detik-detik terjadinya ledakan di gudang gas penjualan LPG.
Di Seirotan, Kecamatan Percut Seituan, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Ledakan menyebabkan kobaran api setinggi lebih dari 10 meter.
Orang terluka, dua di antaranya mengalami luka bakar yang serius.
Diduga kebakaran terjadi karena adanya kebocoran gas.
Dan kini polisi masih mendalami peristiwa ini.
Tidak ada angin, Pak. Nah, itulah kuncinya.
Sementara TKP sudah kita polis line dan korban masyarakat yang dibawa ke rumah sakit sedang dalam perawatan.
Dan untuk pemilik nanti kita akan periksa seperti apa usahanya yang selama ini dijalankan.
Kalau kita lihat ya, ini seharusnya pangkalan.
Pangkalan itu tempat menjual.
Tapi kita lihat ini ada gudang yang perlu nanti kita akan dalami.